Selamat malam, polarisasi politik kian terasa seiring dengan telah terbentuknya
Dua kekuatan yang akan bertarung dalam Pilpres tahun depan 2019.
Silang kritik, adu isu dan wacana hingga perang tagar mulai mewarnai persaingan.
Lanskap politik nasional begitu dinamis seperti dalam sigi terbaru Lingkaran Survei Indonesia.
Yang memotret tingkat elektoral masing-masing calon di beberapa segmen masyarakat.
Satu temuan yang menarik, angka elektabilitas salah satu figur capres justru menurun setelah mengumumkan cawapresnya.
Bagaimana masing-masing kubu merespon realitas pertarungan ini?
Apakah cara-cara lama yang membelah masyarakat akan kembali terjadi?
Sebelum kami menghadirkan perwakilan dari dua poros yang bertarung di Pilpres mendatang,
Terlebih dahulu saya ajak Anda untuk melihat posisi elektoral terkini dari dua pasangan.
Setelah mereka mendaftarkan diri sebagai calon presiden dan wakil presiden.
Hal ini akan diulas bersama dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Aji Alfarabi, peneliti senior Lingkaran Survei Indonesia atau LSI.
Dan Indria Samego, peneliti utama bidang perkembangan politik nasional Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Selamat malam, Pak Indria.
Betul, ya. Terima kasih diundang.
Mas Aji, selamat malam.
Mari kita bongkar dulu hasil temuan Anda.
Jadi sebelumnya hasil survei ini diumumkan kemarin dan dilaksanakan per tanggal atau bulan apa?
Tanggal 12 sampai tanggal 19 Agustus, jadi 2 hari pasca pendaftaran Pilpres.
Setelah pendaftaran ya?
Jadi setelah pendaftaran kemudian dilakukan survei di seluruh Indonesia?
Ya, jadi survei ini.
Sebetulnya survei nasional ya, survei reguler yang sengaja kita lakukan pasca pendaftaran capres ya.
Karena kita tahu bahwa pasangannya telah pasti dan kita ingin tahu di start awal, di awal kompetisi pertarungan Pilpres ini.
Sejauh mana kemudian kekuatan elektoral dari masing-masing capres sebelum kita melihat nanti efek dari kampanye.
Jadi tentunya ini adalah start awal masing-masing kandidat dan tidak membaca efek dari kampanye masing-masing kandidat.
Jadi ini baru sosoknya aja.
Kita akan lihat hasil survei elektabilitas Pilpres 2019 temuan LSI. Joko Widodo Ma'ruf Amin 52,2%, Prabowo Sandi 29,5%.
Inilah realitas hasil surveinya di masyarakat.
Dari angka ini berapa yang belum menentukan pilihan?
Kurang lebih 18,3%.
Jadi sebetulnya kalau kita lihat data ya, ada dua tafsir yang bisa kita baca dari sini ya.
Kalau kita baca tafsir optimis Pak Jokowi, sebetulnya pertama angka ini telah melewati angka psikologis 50%.
Persen adalah angka yang mirip dengan pencapaian Pak Jokowi di Pilpres 2014.
Kemudian yang kedua adalah jumlah selisih ya, kurang lebih 23% selisih di atas dua digit dengan Pak Prabowo Sandi ya.
Kemudian kalau kita lihat tafsir secara pesimis dari sisi Pak Jokowi.
Sebetulnya sebagai petahana, angka ini sebetulnya bukan angka yang terlalu aman ya.
Karena 52,2% kalau kita kurangi sama mereka yang masih soft supporters atau yang mereka yang masih bisa pindah.
Kurang lebih sekitar mungkin amannya sekitar 35 sampai 40%.
Pemilih Militannya ya. Jauh juga ya ternyata.
Jadi militannya tuh hanya 30 sampai.
Ya, range-nya kurang lebih sekitar 35 sampai 40%.
Jadi bukan sebuah angka yang aman.
Sebaliknya kalau kita lihat dari sisi Prabowo Sandi, kalau kita tafsir secara optimis.
Memang angka ini sebetulnya angka yang cukup baik.
Sebagai start awal ya kampanye, karena Pak Prabowo walaupun pemain lama.
Tapi sebetulnya kan baru muncul setelah deklarasi capres.
Artinya selama 4 tahun belum ada kegiatan sosialisasi.
Begitupun dengan Sandiaga Uno ya yang muncul di akhir.
Jadi sebetulnya tergantung dari sisi mana kita melihat angka ini.
Jadi menurut saya ini angka yang cukup moderat bagi kedua pasangan calon ya.
Mari kita lihat hasil survei yang dilakukan sebelumnya.
Ini adalah survei terakhir yang dilakukan oleh LSI, tapi.
Sebelumnya sudah ada survei-survei lain.
Waktu itu masih calon presidennya saja yang muncul.
Jadi kalau kita lihat dari kurun Januari hingga terakhir April.
Yang dilakukan oleh beberapa lembaga survei.
Sirus 64%.
Dan 50,4 di Indobarometer.
Jadi kalau dilihat tiga lembaga survei saja.
Sebenarnya nggak terlalu jauh bergerak ya angkanya di kepala lima.
Terutama Poltracking, Carta, dan Indobarometer.
Sementara Sirus, Populi, Indikator angkanya di 64, 60 sampai 64.
Mari kita lihat lagi yang paling penting sesungguhnya perbandingan.
Antara hasil survei LSI sebelum dan sesudah pencalonan.
Atau ketika Jokowi sudah menemukan Ma'ruf Amin dan Prabowo sudah menemukan Sandiaga Uno.
Data ini hasil survei LSI, Denny JA, Joko Widodo per bulan apa nih?
Sama ya, Agustus 2018, survei yang sama.
Oh, survei yang sama.
Ya, tapi dua simulasi yang berbeda ya. Yang pertama kita.
Ya betul. Ada Bukan.
Bukan survei sebelumnya.
Simulasi personal yang hanya menanyakan sosok Pak Jokowi maupun Pak Prabowo ketika di head to head.
Kemudian yang kedua simulasi pasangan.
Jadi kita ingin melihat sejauh mana kemudian efek wakil itu mempengaruhi masing-masing capres.
Kalau kita lihat dari sisi angka, memang sebetulnya secara statistik tidak terlalu signifikan.
Tapi ada sentimen negatif kalau kita lihat dari sisi breakdown data per segmen pemilih ya.
Misalnya kita lihat di situ.
Memang ada sentimen negatif ketika masuknya Kiai Ma'ruf sebagai cawapres.
Namun dugaan kita adalah ini akibat efek kejut ya.
Nama Kiai Maruf yang muncul sebagai cawapres Pak Jokowi.
Jadi sebetulnya belum ada indikator lain yang dilihat selain ada faktor tadi ya.
Kejutan yang kemudian pemilih melihat dari sisi Pak Jokowi ya.
Kemudian kalau Pak Prabowo juga kelihatannya ada sentimen positif.
Sandiaga Uno ke.
Ada beberapa segmen yang kita coba lihat dari survei.
Misalnya segmen pemilih perempuan.
Kemudian segmen pemilih milenial.
Ada segmen pemilih terpelajar misalnya ya.
Walaupun secara agregat kalau kita lihat total sebetulnya tipis ya.
Artinya sentimennya tidak terlalu besar.
Pak Indria, sedikit saja mengulas apa yang menjadi temuan survei LSI ini.
Terutama angka Presiden Joko Widodo.
Kalau kita lihat kan.
Pak SBY di 2009 dan 2004.
Matters lah artinya.
Selama 5 tahun itu memberikan dampak kepada.
Nah, kalau kita lihat kan hasil surveinya LSI.
Aji sendiri mengatakan bahwa ini angkanya nggak terlalu jauh beda dengan angka perolehan di 2004.
Saya kira memang agak berbeda.
Antara figur Jokowi dengan SBY.
SBY pada saat itu sungguh sungguh tidak menghadapi lawan yang.
Yang cukup kuat.
Sehingga ya banyak orang mengatakan dia melakukan apa saja akan mendapat apresiasi dari pemilih.
Tapi Jokowi kan tidak.
Sejak 2014 misalnya kan dia beda tipis dengan Prabowo.
Kemudian dia mencoba melakukan berbagai macam inovasi politik yang tujuannya tentu saja untuk membangun apresiasi, dukungan.
Yang menurut saya tidak terlalu menonjol itunya.
Tetapi memang sebagai incumbent dia masih punya kans untuk diunggulkan sebagai incumbent.
Karena punya ukuran publik gitu.
Tetapi saya kira kalau dilihat setelah dia memilih siapa calon wakil presiden, ada kejutan yang
Jadi Mahfud Effect.
Mahfud efek dan Ma'ruf efek juga. Iya.
Jadi penilaian terhadap Kiai Ma'ruf itu menurun, terutama di kalangan pemilih-pemilih muda, milenial ya, dan terpelajar itu.
Yang bicara soal moral, politik, segala macam gitu.
Saya kira mereka punya simpati terhadap apa yang dikatakan oleh Mahfud itu.
Ini mempengaruhi pada tingkat.
Elektabilitas, popularitas dari Kiai Ma'ruf itu.
Anda mengatakan Mahfud efek orang jadi negatif terhadap Jokowi.
Dan munculnya Ma'ruf secara agregat sebenarnya juga memberikan dampak penurunan elektabilitas.
Yang dari sisi Jokowi dan kawan-kawan mungkin menganggap bahwa Ma'ruf adalah figur yang tepat untuk disandingkan dengan Jokowi.
Mengurangi tensi-tensi yang bersifat primordial.
Nah, kita lihat sekarang hasil survei yang di breakdown dari LSI.
Kalau kita lihat sebelumnya, kita masuk dulu kategori pemilih muslim.
Angka kategori pemilih muslim yang memberikan dukungan kepada Jokowi Ma'ruf setelah Ma'ruf terpilih naik ya justru ya.
Dari 51,7 menjadi 52,3 walaupun sebenarnya tipis.
kita kan harapkan jokowi ma'ruf bisa menang
Mungkin Pak Jokowi berharap dengan masuknya Kiai Ma'ruf angkanya akan lebih signifikan nih gitu ya.
Karena kan ada isu soal sentimen apa namanya politik identitas di posisinya Pak Jokowi.
Yang pertama soal Pak Jokowi sendiri ya.
Sebetulnya jauh sebelum munculnya Kiai Maruf sebagai cawapres.
Karena banyak upaya yang telah dilakukan Pak Jokowi untuk bisa menyapa dan menarik simpati kembali pemilih muslim ya.
Misalnya pertemuan dengan ulama-ulama, kemudian dari sisi silaturahmi politik Pak Jokowi ke kantong-kantong Islam dan ormas-ormas Islam ya.
Jadi sebetulnya memang masuknya Kiai Maruf ini relatif belum banyak membantu kenaikan elektabilitas Pak Jokowi.
Walaupun memang kita melihat bahwa ini akan mengurangi sentimen isu-isu keislaman terhadap Pak Jokowi.
Namun kalau kita ingin melihat bahwa apakah kemudian masuknya Kiai Maruf.
Bisa membawa sentimen keumatan untuk mendukung Pak Jokowi.
Memang ini yang akan menjadi pertanyaan.
Karena banyak sebetulnya aktor-aktor di balik sentimen keumatan.
Ketika misalnya Pilkada DKI, Pilkada Jawa Barat adalah aktor-aktor informal ya.
Misalnya ada Ustadz Abdul Somad, Agim, Yusuf Mansur yang sampai saat ini memang belum ada sikap secara resmi ya.
Walaupun sebenarnya yang dikatakan GNPF atau 212 itu adalah mendukung fatwa yang disuarakan oleh Ma'ruf.
Walaupun bukan Ma'rufnya sebagai person, tapi sebagai lembaga gitu kan.
Ini juga menarik kalau kita lihat kategori non muslim.
Elektabilitas Joko Widodo sebagai petahana itu justru turun.
Dan turunnya signifikan.
Satu penjelasan yang memang bisa kita baca dari hasil ini.
Sebetulnya dari sisi approval rating Pak Jokowi di segmen pemilih ini cukup signifikan.
Tapi kemudian kalau kita lihat elektabilitas.
Kenapa kemudian munculnya?
Kiai Maruf justru menurunkan dukungan.
Memang sekali lagi efek kejut ya.
Karena Kiai Ma'ruf adalah sosok yang sebetulnya dipersepsikan sebagai tokoh yang juga bertanggung jawab atas kasus DKI.
Jadi itu yang kemudian menjadi efek kejut.
Tapi kita melihat bahwa efek ini bisa saja tidak berlangsung lama ya.
Artinya bahwa peluang untuk kembali ke pemilih ke Pak Jokowi juga masih mungkin terjadi.
Bagaimana Pak Indria?
Ya, saya kira memang betul.
Bahwa ini tinjauan sesaat.
Sesaat itu kan kemudian pada saat yang sama ada dinamika lain yang mengakibatkan pemilih punya sikap mendua.
Rakyat jadi korban dan seterusnya dan seterusnya.
Ternyata wong cilik itu masih lebih banyak memilih Jokowi.
Apa yang terjadi?
ternyata itu sudah terjadi
Terima kasih Anda masih bersama kami dan kita masih membahas hasil survei yang memang terkini yang dilakukan oleh Lingkaran Survei Indonesia.
Atas dua pasangan calon yang baru saja mendaftarkan diri mereka minggu lalu ke KPU.
Dan apa dampaknya buat pemilih?
Masih bersama Aji Alfarabi dan Pak Indria Samaigo.
Kita lanjut ke segmen selanjutnya yang juga dipotret secara spesifik oleh LSI.
Yang pertama adalah segmen Wong Cilik.
Ini segmen wong cilik ini definisinya apa?
Segmen wong cilik adalah pemilih yang pendapatan rumah tangganya di bawah 2 juta sebulan.
Jadi kita masuk ke dalam kategori kelas ekonomi bawah atau istilah yang lain wong cilik ya.
Dari hasil ini memang terlihat Pak Jokowi masih unggul ya di kantong.
Dan signifikan dua.
Kalau dilihat dari sisi alasan memang sama dengan segmen yang lain bahwa pemilih ini juga tingkat kepuasan terhadap Pak Jokowi juga relatif tinggi ya.
Jadi ini yang menyebabkan kemudian di kantong pemilih yang cukup penting ini masih diungguli oleh Pak Jokowi Kiai Maruf. Ya.
Sementara segmen pemilih perempuan kita lihat angkanya mulai mengejar ya.
Ini mengapa? Kenapa ini terjadi? Karena faktor pemadanan antara Ma'ruf dan Sandi misalnya gitu?
Faktor wakil sebetulnya kalau kita lihat dari sisi personal memang berpengaruh ke Sandiaga Uno ya.
Di pemilih Pak Prabowo ya, terlihat bahwa ketika masuknya Sandiaga Uno mampu menaikkan elektabilitas Prabowo Sandi di segmen pemilih perempuan.
Tapi kalau kita lihat secara agregat sebetulnya belum terlalu besar pengaruhnya ya.
Artinya walaupun selisihnya mengecil, tapi angkanya kan masih cukup jauh ya antara Jokowi versus Prabowo.
Dan sekali lagi sebenarnya pemilih ini kan pemilih perempuan adalah pemilih yang secara agregat tingkat kepuasannya juga sekali lagi masih cukup tinggi.
Kita melihat efeknya belum terlalu kuat ya.
Jadi ngaruh itu ya sosok Sandi.
Saya melihat sebetulnya ada tiga periode krusial nanti ya terkait dengan dinamika elektabilitas.
Periode pertama ya nanti di saat mungkin di bulan Desember ya, ketika kampanye telah berjalan sekitar 3 bulan.
Kita akan melihat sejauh mana efek kampanye akan berpengaruh ke elektabilitas.
Karena di saat itu isu serangan darat, serangan udara mungkin telah jalan.
Sehingga kita bisa lihat di bulan Desember sejauh mana peningkatan elektabilitas.
Yang kedua adalah ketika periode debat ya.
Debat kandidat menurut saya itu akan juga berpengaruh banyak terhadap.
Selalu bilang bahwa debat kandidat itu sebenarnya tidak terlalu signifikan pengaruhnya terhadap.
Kalau kita lihat pengalaman Pilkada DKI, tingkat
Pengaruh untuk Anies?
Lebih tinggi dibanding 5 tahun yang lalu ya proses pilpres.
Dan kita memprediksi bahwa jumlah mereka yang akan menonton debat juga akan lebih tinggi ya di Pilpres kali ini.
Jadi ini adalah periode krusial yang kedua.
Yang ketiga adalah sebulan menjelang pilpres ya.
Sebulan menjelang pilpres, di mana mungkin saat itu attacking issue juga akan makin banyak.
Sehingga kita akan melihat dinamika elektabilitas kedua pasangan calon.
Pak Indria, narasi yang dipakai oleh Prabowo dan kubunya adalah.
Jokowi gagal membangun.
Pemerintahan ini membahan bakari periodenya dengan hutang misalnya.
Rakyat jadi korban dan seterusnya dan seterusnya.
Ternyata wong cilik itu masih lebih banyak memilih Jokowi. Apa yang terjadi menurut Anda?
Ya, saya kira pertama tadi soal delegitimasi upaya.
Wajar saja kalau oposisi mencari bermacam argumen.
Untuk mendelegitimasi apa yang dilakukan sudah dicapai oleh ini.
Yang kedua tentang wong cilik itu.
Orang di desa saya kira masih belum berubah.
Tetap pertimbangannya pada hal-hal yang bersifat kini konkret gitu ya.
Jadi soal nilai itu lain hal.
Dan mengejar stabilitas barangkali? Mereka.
Saya kira pikirannya tidak pada itu.
Tetap stabilitas itu kalau.
Ada hari ada nasi.
Nah, sehingga pertanyaan-pertanyaan yang abstrak itu mereka tidak terlalu tertarik.
Yang dia rasakan ini.
Dan itu di masa presiden yang sekarang.
Sebelumnya kan wacana soal pemilih perempuan.
Hanya di endorse adalah.
Perempuan harus lebih berdaya terhadap politik.
Sehingga mereka bisa memberikan warna yang berbeda.
Sekarang ini menjadi segmen yang benar-benar diperhitungkan.
Apakah ini karena Anda menggunakan istilah efek?
Sandi efek misalnya.
Menyasar kaum emak-emak katanya begitu.
Ya, saya kira memang betul.
Bahwa itu ada sandi efek itu 5%.
Masuknya Sandi itu memberi dampak positif pada Prabowo itu.
Tetapi ini sekali lagi juga tidak bisa dianggap sebagai suatu hal yang permanen.
Dua periode yang akan ditelisik lagi ini kan akan membuktikan.
Hal yang menurut saya.
Posisi yang lebih mapan lagi.
Bagi calon pemilih untuk menentukan siapa kira-kira yang.
Punya elektabilitas tinggi. Gitu.
Yang menarik untuk kita lihat adalah segmen selanjutnya.
Kalau kita lihat ini segmen pemilih kaum terpelajar.
Kalau di survei, kalau kita lihat pertanyaan teknisnya.
Sebetulnya mereka pemilih yang pendidikan terakhirnya minimal S1.
Ya, minimal S1 atau di atasnya.
Dari total populasi pemilih.
Dan kalau kita lihat menariknya pemilih ini adalah pemilih yang sebetulnya di Pilpres 2014.
Adalah pemilih Jokowi sebetulnya.
Lebih banyak mendukung Pak Jokowi dibanding Pak Prabowo saat itu.
Tapi saat ini memang ini situasi pasca pendaftaran.
Kita belum tahu nanti perkembangan tadi di tiga periode krusial.
Tapi saat ini memang masih diungguli oleh Pak Prabowo Sandi ya.
Kita melihat bahwa pertama dari sisi.
Ini nggak efek kejut kan ini kan?
Ini kan efek akumulasi harusnya.
Ya, satu efek kejut.
Yang kedua memang dari sisi approval rating ya.
Approval rating Pak Jokowi memang di segmen ini.
Tapi tetap lebih rendah dibanding segmen pemilih yang lain.
Pertama, mereka adalah pemilih yang lebih rasional ya.
Mereka mengakses media yang cukup banyak dan variatif.
Tentang apa yang telah dicapai oleh Pak Jokowi.
Dan sebetulnya kelompok ini adalah kelompok yang lebih mudah kecewa.
Ya, lebih mudah kecewa terhadap proses.
Yang 60% itu ya? Ya, relatif lebih gampang berubah dibanding pemilih yang wong cilik.
Yang sebetulnya cenderung lebih stabil dan lebih loyal.
Satu lagi segmen yang diperhitungkan di 2019 adalah milenial.
Yang tadinya orang berharap Sandi akan memberikan dampak yang sama seperti kepada emak-emak istilahnya begitu.
Sekarang di milenial nggak terlalu ngaruh tuh.
Ini sebetulnya masih Jokowi efek ya.
Baik dari sisi kinerja maupun personal ya.
Personal Pak Jokowi yang sebetulnya lebih terlihat.
Ingin merebut pemilih milenial ya.
Kemudian dari sisi kita lihat beberapa kegiatan, beberapa performance Pak Jokowi.
Terlihat memang secara serius ingin menggarap pemilih ini ya.
Kemudian di sisi lain kalau kita lihat memang sekali lagi Prabowo Sandi baru muncul.
Efek Sandi juga belum terlalu kuat.
Yang punya efek ke pemilih secara luas ya.
Jadi saya pikir untuk situasi saat ini memang ini adalah kondisi yang wajar.
Sebagai seorang petahana memang Pak Jokowi masih.
Banyak mendapatkan limpahan elektoral dari kinerja selama 4 tahun ya.
Pak Indria, dari kantong-kantong yang dipotret oleh LSI.
Milenial, terpelajar, perempuan, muslim dan non muslim.
Hasil survei ini, apa yang menjadi catatan penting buat Jokowi?
Apa yang menjadi catatan penting buat?
Iya, saya kira yang paling penting adalah memang persoalan kantong-kantong.
Pemilih, jumlah pemilih itu penting.
Jadi apa pun kategori mereka.
Karena bicara mengenai kemenangan.
Pertama Jawa itu sudah pasti.
Jadi harus dikuasai di situ.
Milenial, wong cilik gitu kan.
Itu basisnya masih di kantong-kantong itu. Yang.
Jadi harus fight di situ.
Siapa yang menang di situ?
Walaupun ya ada pertimbangan-pertimbangan misalnya.
Jokowi ke NTB.
Karena ya kemarin kalah gitu kan.
Sekarang dia harus rebound di situ.
Jawa Barat gitu.
Sumatera Barat gitu.
Jadi ini merupakan satu keniscayaan.
Bagi siapa pun untuk memenangkan di daerah yang dianggap sebagai kantong.
Kita akan kembali dengan tambahan dua narasumber kami.
Hari ini kami menghadirkan juga tim sukses dari masing-masing pasangan.
Apa yang menjadi pendapat mereka tentang hasil survei ini?
Dan juga apa langkah ke depan yang akan mereka buat.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Mari kita bahas pertama kali hasil survei yang menunjukkan posisi elektoral masing-masing pasangan.
Yang dilaksanakan oleh Lingkaran Survei Indonesia.
Dan juga bersama kami telah hadir Wakil Ketua Umum DPP Partai Gerindra Ferry Juliantono.
Dan Sekjen Partai Kebangkitan Bangsa Abdul Qadir Karding.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya ke challenger dulu deh ya.
Kalau petahana kayaknya santai-santai.
Semuanya angkanya di atas 50, di atas 50 gitu kan.
Kalau Mas Ferry melihatnya bagaimana hasil survei ini?
Ya, kami terima kasih dengan hasil survei yang dirilis oleh lembaga Lingkaran Survei Indonesia.
Bahwa ternyata sentimen positif kepada pasangan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno itu tadi diperlihatkan sangat baik.
Pertama tentang bagaimana terhadap pemilih milenial, terhadap pemilih berpendidikan, terhadap emak-emak.
Dan kemudian.
Dipasangkan ada kenaikan.
Jadi secara keseluruhan gitu.
Jadi kalau tadi disampaikan bahwa rilis survei ini kan sebenarnya baru sebatas ketika pasangan.
Jadi ketika nanti ini nanti dikombinasikan dengan kerja-kerja tim kampanye nasional, relawan, dan yang lain-lainnya.
Tentu ini akan menjadi modalitas yang baik untuk bisa berhadapan dengan Pak Joko Widodo dan Pak Kiai Haji.
Saya tahu juga tim Pak Prabowo juga punya surveyor sendiri katanya.
Katanya didatangkan langsung dari luar.
Nggak tahu dari luar negeri apa dari luar planet.
Nah itu gimana? Seiring sejalan dengan hasil LSI?
Ya, ini dengan segala hormat.
Jadi memang dari sejak pilkada di Jakarta, kemudian di beberapa pilkada yang 2018 kemarin, terutama yang di Jawa Barat dan di Jawa Tengah.
Survei internal kami agak lebih benar.
Dengan hasilnya teman-teman di Lingkaran Survei Indonesia.
Oleh karena itu sebenarnya.
Ternyata hasilnya berbeda.
Kemudian waktu di Jawa Barat kemarin pilkada serentak yang lalu di Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Popularitasnya relatif rendah.
Dan di mana banyak lembaga survei menyatakan bahwa sebenarnya pasangan Sudrajat Saihu di Jawa Barat dan di Jawa Tengah Sudirman Said dan Mbak Ida Fauzia.
Itu ditempatkan sangat di posisi yang rendah.
Ternyata hasilnya jauh berbeda gitu.
Nah, oleh karena itu.
Sebenarnya ini juga ada masukan juga dengan teman-teman di lembaga survei.
Bahwa kami menyimpulkan.
Karakteristik pemilih yang sekarang relatif baru.
Di mana mereka yang biasanya menjadi responden ketika lembaga survei menanyakan.
Pendapat bagaimana pendapat Anda?
Responden ini atau pemilih yang oleh lembaga survei disebut sebagai yang undecided voters.
Sebenarnya mereka adalah voters yang sudah decided.
Sebenarnya mereka sudah punya kecenderungan memilih siapa.
Tetapi mereka cenderung menyembunyikan.
Preferensi politiknya kepada lembaga survei.
Itu terbukti pada saat di Pilkada Jawa Barat dan di Jawa Tengah.
1-2 hari menjelang pencoblosan ternyata mereka blok suaranya kepada pasangan-pasangan yang kebetulan kami dukung gitu.
Nah, ini ada kecenderungan.
Ini gara-gara karena ada pola pemilih baru jadinya Prabowo juga Prabowo baru. Pertama tadi ya,
Ada pemilih tersebut terbentuk karena ada kesadaran.
Yang terbangun karena ada peristiwa pilkada di Jakarta.
Politik identitas yang mau tidak mau memang terlanjur terbuka kotak Pandoranya dan membentuk perilaku pemilih gitu.
Yang kedua, ada sentimen 2019 ganti presiden.
Gerakan tersebut meluas di mana-mana.
Nah, kemudian juga ya secara ekonomi memang ada kelompok-kelompok masyarakat yang sekarang sedang mengalami kesulitan itu juga ikut bersatu di dalam sentimen-sentimen tertentu.
Kandidat pasangan Pak Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno yang kebetulan sentimennya positif.
Jadi pas nih.
Kemudian wakilnya dianggap dirasakan mudah-mudahan bisa menjawab kebutuhan yang sekarang menjadi tema sentralnya adalah soal ekonomi.
Mari kita saksikan terlebih dahulu pernyataan dari Pak Joko Widodo yang menangkal apa yang selalu dituduhkan kepada yang bersangkutan.
Soal tidak berpihak pada perekonomian.
Nggak progresif terhadap pembangunan.
Antek asing dan aseng dan seterusnya dan seterusnya.
Kita saksikan bersama.
Blok Rokan, Blok Mahakam, dan mayoritas saham Freeport adalah bukti bahwa kita berdaulat.
Dan kita ingin sebesar-besarnya kita gunakan untuk kemakmuran rakyat Indonesia.
apa yang kita kerjakan empat tahun ini adalah berdoa
Tahun ini adalah bukti.
Adalah bukti, bukan fiksi.
Apa yang kita lakukan selama 5 tahun ini adalah bukti, bukan fiksi.
Dan nggak tahu dia menyindir atau enggak.
Ya, pertama, apa pun yang disampaikan oleh Pak Joko Widodo sebagai presiden tentu kita akan bisa nilai.
Karena pertama, Pak Joko Widodo punya rekaman tentang janji-janji ketika menjadi calon presiden.
Dan juga visi ketika menjalankan pemerintahan.
Tinggal dikomparasi aja janji-janjinya dengan realisasinya.
Itu gampang kok, nanti kita pun juga nggak usah berdebat banyak-banyak itu Mas Abdul Ghani.
Jadi tinggal janjinya mana, kemudian yang sudah dikerjakan mana.
Jadi ya gimana itu? Nah, kita nggak juga nggak.
Kita bukan menyalahkan siapa-siapa, tapi komparasi antara janji, visi misi dengan apa yang sudah direalisasikan dalam periode pemerintahan itu menjadi evaluasi.
Nah, saya lihat kalau wong cilik ini kan sebenarnya stratifikasinya juga ada.
Ada nelayan, ada petani, ada kemudian buruh, pekerja.
Dan usaha kecil, menengah, segala macam.
Jadi wong cilik itu tadi apa kategorinya kan pendapatannya.
Nah, misalkan di nelayan ada misalkan mereka nilai tukar nelayan jatuh karena memang mereka sekarang ada kebijakan Menteri Bu Susi Pujiastuti yang melarang penggunaan alat tangkap cantrang.
Itu kan turun.
Jadi apakah misalkan ternyata di data itu naik, saya nggak tahu.
Data tersebut mencerminkan tentang kenyataan objektifnya atau realitas.
Yang ada atau tidak, itu juga menjadi pertanyaan.
Mari kita genapkan keterangan dari Mas Ferry ini dengan petikan statement dari Prabowo Subianto.
Koalisi kita bentuk adalah untuk mencari suatu solusi, suatu jalan keluar, suatu penyelesaian terhadap masalah-masalah mendasar bangsa Indonesia.
Mengalirnya kekayaan nasional keluar dari bangsa Indonesia. Ya.
Yaitu di mana proses kesejahteraan bangsa Indonesia terhambat oleh sistemik.
Oleh suatu keadaan sistemik yang tidak mendorong pemerataan kekayaan.
Mas Karding? Nggak ada datanya itu.
Karena gini, ini pertama ya.
Soal dana apa yang lari ke asing.
Bukannya Freeport malah kembali.
Ya kan? Bukannya Mahakam, Rokan bisa kita ambil alih.
Kalau rakyat, dana desa sekarang Pak, itu 283 triliun.
Ya, cukup besar.
Itu artinya apa? Menggerakkan ekonomi dan kesejahteraan di tingkat masyarakat.
Program Keluarga Harapan.
Itu berapa banyak sekarang ini.
Itu merupakan pengganti daripada BLT.
Kalau BLT itu kan gini.
BLT itu orang disuruh antri.
Memang efek sosialnya ada, wah bagus nih kita dapat duit.
Tapi kalau PKH itu ibaratnya kita kasih pancing.
Nah, dan itu semua sekarang bekerja dalam bentuk skup-skup kecil komunitas keluarga.
Sehingga daya beli masyarakat itu bagus.
Makanya datanya inflasi itu bagus.
Jadi apa yang disampaikan Pak siapa ini? Pak Prabowo ini.
Saya mau tanya dulu, yang dibawa ke luar negeri itu apa?
Dana asing, dana Indonesia.
Neraca perdagangan memperlihatkan bahwa kita masih defisit.
Itu kan artinya seharusnya neraca perdagangan itu mengurangi devisa kita.
Kalau misalkan importnya lebih banyak beras misalkan.
Itu buat apa?
Beras impor orang kita sebagian besar.
Mayoritas penduduk kita yang di level di pedesaan.
Ada bekerja di rumah tangga pertanian kok.
Satu juta ton, 2 juta ton loh ini yang dikontrak.
Yang realisasi masuk 1 juta ton.
Nah, kalau misalkan kita yang diberi nanti kesempatan untuk memerintah.
Pasti kita akan kurangi, kita kalau bisa tidak usah import.
Dan itu otomatis akan merangsang pertumbuhan produksi beras.
Ada nggak beras? Jangan.
Kebijakan impor ini tidak didahului sebelumnya dengan kegiatan mobilisasi pengadaan gabah dan beras dalam negeri.
Ya kan produksi harus ditingkatkan.
Iya, justru karena produksi nggak ada. kita sudah bekerja.
Bagaimana bisa produksi meningkat kalau importnya tambah?
Saya ingat tahun 2006 saya sebagai orang yang demonstrasi menentang impor beras itu 200 ribu ton.
Ini sekarang 1 juta ton lebih.
Dan pengaruh efeknya.
Besar sekali terhadap petani di Indonesia.
Regulasi impor pemerintah juga nggak bodoh-bodoh amat.
Jadi dia tahu stok, kita butuh stok, kita butuh stabilitas karena mau Lebaran dan sebagainya waktu itu kan.
Oleh karena itu dilakukan.
Saya ngerti kalau soal itu. Beda antara kebijakan impor.
Tapi bisa juga menteri perdagangannya memang senang impor.
Itu juga ada. Orang.
Mazhab seorang pemangku kebijakan.
Bisa seperti itu karena ada.
Persoalannya tuh begini Mas Ferry.
Memburu rente fee dari importasi itu juga ada motif. Yang penting
Gabah petani tetap terjaga.
Dan kalau mau jual ada yang beli.
Dan mereka kalau mau beli untuk konsumsi sehari-hari.
Ada dananya, itu yang penting.
Itu kan alasannya, alasan atas nama konsumen.
Tapi saya ingin nggak mau berdebat, ingin menyampaikan bahwa soal yang disampaikan Pak Prabowo Subianto mengalirnya uang.
Ya apa itu mengalirnya uang?
Neraca perdagangan, neraca pembayaran itu udah jelas memperlihatkan itu nguras devisa kita.
Kok itu tidak dianggap sebagai patokan kita?
Membaca situasi.
Kan ngerti kita semuanya.
Itu yang dimaksud mengalir ke luar negeri.
Oke, kita cut dulu sampai di situ.
Masih ada beberapa segmen yang harus kita lalui.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Saya akan memulai dengan keterangan dari Prof. Indria terlebih dahulu atas debat kawan-kawan kita tadi, Prof.
Ekonomi menjadi poin yang akan diperhatikan nggak buat pemilih?
Artinya kan ini penting.
Tapi masalahnya akan matters nggak buat paslon-paslon?
Tentu saja itu ukur yang provable dan measurable. Ya.
Sehingga kalau itu diboost sebagai satu isu akan punya pengaruh terhadap proses simpati atau on simpati terhadap salah satu pasangan itu.
Jadi saya yakin bahwa mungkin akan lebih bagus perdebatan di situ daripada isu-isu yang emosional.
Dan incumbent jelas punya posisi yang mudah untuk dilihat.
Seberapa jauh dia punya komitmen untuk membangun perekonomian Indonesia.
Jadi dibalik jargon kerja nyata juga memberikan implikasi bahwa rapotnya sudah ada.
Nah, sementara dari posisi ini kan suatu janji.
Janji politik tentang kalau seandainya.
Kita tidak akan melakukan itu.
Jadi ini suatu yang bisa diharapkan oleh pemilih.
Tetapi sekali lagi kan ini baru harapan kan.
Jadi harapan itu jangan sampai jadi harapan palsu.
Dari hasil survei, aspek ekonomi diharapkan oleh calon pemilih kita nggak?
Kalau kita lihat isu-isu teknis ya, memang mayoritas isu-isu ekonomi ya.
Soal lapangan kerja.
Kemudian harga kebutuhan pokok yang mahal ya.
Tapi sedikit melihat upaya penantang ya.
Kalau kita lihat sebetulnya ada satu pameo ya dalam campaign.
Bahwa ketika Anda menjadi penantang.
Jadi pasti campaign tentang hal hal negatif.

Kelemahan-kelemahan selama 4 tahun akan menjadi satu narasi utama ya bagi.
Dan tadi saya melihat bahwa kalau kita bicara isu memang biasanya ada dua isu ya.
Pertama, isu yang sifatnya simbolik atau identitas.
Dan yang kedua isu-isu yang sifatnya teknis.
Kalau dari pidato Pak Prabowo tadi kita melihat memang isu-isu yang sifatnya simbolis.
Yang lebih banyak coba di apa namanya.
Dengan Betul. Jadi sentimen yang dibangun ya.
mungkin narasi pribadi
Mungkin narasi pribumi misalnya tadi kelihatan dari uang yang mengalir keluar dan seterusnya.
Saya pikir sebagai.
Ya, soal nasionalisme yang ada kaitan.
Dan saya pikir itu sah sebagai satu campaign.
Karena memang berusaha membangun narasi yang lebih besar ya.
Di samping ada nanti narasi-narasi teknis soal lapangan kerja dan lain-lain.
Yang tentunya pemilih akan lebih detail melihat apa yang kemudian menjadi program masing-masing kandidat.
Satu lagi yang jadi polemik.
Yang coba.
Menjadi narasi yang dikemukakan oleh challenger atau oposisi adalah.
Atau penantang lebih tepatnya adalah soal netralitas pejabat.
Ada beberapa menteri yang terlibat, tapi juga menteri-menteri itu kayaknya juga fungsionaris parpol kan kalau nggak salah ya.
Ya, paradigmanya memang harus berubah.
Menteri, presiden, kemudian gubernur, bupati itu jabatan politik.
Itu harus dipahami di situ.
Sehingga menurut saya sah sah saja.
Yang penting itu harus memposisikan diri proporsional.
Yang kedua kan soal itu tidak dilarang.
Oleh undang-undang maupun PKPU.
Larinya ke etik walaupun pada akhirnya.
Etika yang di kubu kami dengan etika yang di kubunya Pak Joko Widodo.
Karena menganggap bahwa jabatan tersebut dianggap nggak apa-apa.
Padahal sebenarnya kecenderungan penggunaan kekuasaan instrumen.
Kekuasaan terhadap proses-proses seperti ini harusnya dihindari.
Pertanyaan kalau kayak gitu.
Apa yang dilakukan Bu Sri Mulyani benar itu.
Apakah di kubunya Mas Ferry kemudian gubernur, wali kota, bupati juga tidak akan dilibatkan dalam kampanye?
Kalau apa namanya di tim kampanye nasional kita rasanya enggak.
Tapi kan di daerah Tadi.
Tadi barusan Sekjen PAN menyatakan bahwa seluruh gubernur, bupati PAN dan partai lain harus memenangkan Pak Prabowo.
Tapi maksud saya ini itu kan.
Itu kan kita dukung apa namanya pejabat di daerah untuk mendukung.
Apa bedanya sama menteri?
Di jabatan diresmikan, diumumkan itu lain.
Kemudian mereka kepala-kepala daerah yang notabene kita dukung terus kemudian kita minta, ya pasti.
Tapi dengan pengumuman tim yang kemarin disampaikan oleh kubu Pak Joko Widodo ke KPU memperlihatkan bahwa memang ada, menurut hemat kami harusnya dihindari.
Netralitas ini menjadi penting.
Kayak orang takut kalah gitu loh, mau pakai gunakan instrumen kekuasaan.
Harusnya.
Justru kalau Anda tahu begini.
Teman-teman yang lain kan.
Sri itu mundur karena disuruh Pak Jokowi.
Dan menurut saya puji.
Sikap Bu Sri Mulyani itu karena beliau ingin mementingkan masalah ekonomi ini.
Menginginkan Bu Sri fokus soal-soal ekonomi.
Nah, sementara yang lain itu duduk di penasehat.
Penasehat itu simbolik dan arahan-arahan besar aja.
Tapi Pak Maruf nggak mundur dari MUI itu juga simbolik apa enggak?
Harusnya kan gimana bagusnya?
Nanti dijawabnya, nanti dijawabnya.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami di AFD Now.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Saya potong tadi keterangan Mas Karding.
Orang banyak bertanya karena ini kan saya bertanya selalu top of mind-nya orang kan.
Nggak pakai pertanyaan saya sendiri gitu.
Orang banyak bertanya, Kiai Maruf kenapa nggak mundur?
Karena kan dengan adanya posisi Kiai Maruf di MUI.
Maka dia tetap merepresentasi menjadi personifikasi MUI.
Dan MUI takutnya tidak netral lagi.
Tadinya lembaga umat jadi lembaga.
Yang saya pahami yang pertama, MUI ini lembaga masyarakat.
Yang kedua, tidak ada aturan.
Nah, soal apakah Kiai Ma'ruf mundur atau tidak, kita juga belum tahu.
Karena kan setelah daftar langsung haji.
Nah, kita tunggu saja.
Sukses baiknya ada nggak pertimbangan tim sukses?
Kalau kita sih sama aja lah.
Mau tetap di situ, mau tidak.
Itu tidak memberi pengaruh signifikan.
Pengaruh signifikan itu adalah kita bekerja keras, kreatif, dan pas pada tujuan-tujuan tertentu.
Walaupun di awal-awal ketika Kiai Ma'ruf ditetapkan sebagai atau dipilih oleh Presiden Jokowi sebagai wakilnya.
Banyak suara dari MUI daerah yang menghendaki ada agar Kiai Ma'ruf mundur. Gitu kan.
Itu diserap nggak oleh?
Atau nggak, ini nggak ada pembicaraan apakah
Kita belum pernah bahas sama sekali dengan Kiai Ma'ruf soal itu.
Dan saya sendiri juga nggak mengerti kalau ada pendapat-pendapat atau aspirasi dari daerah soal itu.
Jadi menurut saya kita tunggu aja dulu nanti Kiai Ma'ruf seperti apa.
Rasanya 2014 di dalam.
Tubuh koalisi sendiri kayaknya nggak terlalu banyak dramanya.
Kita juga lihat kubu sebelah kan dramanya nggak kurang-kurang lah itu ya.
Kalau Prof Samego melihatnya bagaimana?
Apakah ini cukup memberikan dinamika yang negatif buat masing-masing?
Tergantung manajemen isu selanjutnya.
Karena kita itu sebetulnya memiliki too many issues. Gitu.
Jadi dari isu yang real, personal sampai isu yang makro, impersonal gitu.
Jadi semuanya tergantung pada ini dua kubu dalam mengelola itu.
Kalau pengelolaannya baik, ya orang akan fokus pada isu-isu baru.
Dan mungkin misalnya yang Ferry tadi katakan soal birokrasi yang merangkap jabatan gitu kan. Nah,
Ini kalau misalnya dikelola terus-menerus dan ternyata punya dampak terhadap kinerja pemerintahan, mungkin akan negatif.
Tapi kalau ternyata pemerintah sebaliknya, ya.

Oke, saya terakhir barangkali mau memperlihatkan gambar ini dan mari kita komentari bersama.
Ini adalah gambar yang kemudian bisa kita lihat bagaimana dampaknya bagi milenial.
Masing-masing calon menampilkan personanya dan apakah kemudian itu memberikan hasil yang signifikan buat pemilih milenial.
Dari Pak Jokowi dan Pak Prabowo terlebih dahulu barangkali.
Oke, Pak Prabowo kelihatan bersepeda, sementara Pak Jokowi dengan choppernya yang sangat kenamaan itu.
Pak Jokowi dan Pak Prabowo sekali lagi.
Dan Pak Prabowo, ini Sandi dengan Vespanya. Vespa.
Mungkin ini agak ngelawan lah ya dalam tanda kutip ya.
Iya. Pakaian-pakaian yang sama-sama pakai sepatu sneakers sih.
Jadi ini bisa merepresentasi milenial.
Nah, Pak Ma'ruf dan Pak Prabowo ini sama-sama wakil.
Nah, ceruk milenial ini katanya di kubunya Mas Karding ini diwakili oleh Pak Jokowi.
Nggak kurang-kurang sampai mulai dari sepatu, jaket dan lain sebagainya.
Ditiru oleh anak-anak muda.
Sementara di wakilnya itu agak repot berhadapan dengan Sandiaga Uno yang murni jelas-jelas lebih muda usianya.
Energik, suka olahraga, berpenampilan trendy dan lain sebagainya.
Apa strategi yang disiapkan terhadap milenial itu menjadi hitungan yang penting buat masing-masing kubu?
Jadi itu tentu ceruk yang harus kita garap.
Dan sesungguhnya Pak Jokowi sudah di jalur yang tepat selama ini.
Tinggal Kiai Ma'ruf berarti?
Ya kalau Kiai Ma'ruf nggak bisa dipaksa.
Menurut saya nggak perlu dipaksa ya.
Mungkin yang perlu kita lakukan.
Jadi yang perlu kita lakukan adalah bisa jadi kejadiannya seperti di Malaysia.
Mahathir 93, tetapi dipilih oleh milenial.
Jadi milenial itu tidak selalu identik hanya umur.
Tetapi juga bagaimana kita mengakomodasi, bagaimana kita membuat kebijakan, bagaimana kita berperilaku.
Dan jangan lupa nanti itu head to headnya kan presiden to presiden sebenarnya.
Lebih kentalnya di sana.
Jadi sebenarnya antaranya Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Prabowo. Berarti Pak Prabowo juga harus naik sepeda motor, nggak naik kuda lagi barangkali, Mas Ferry?
Enggak, kalau Pak Prabowo tadi naik sepeda, berkuda memang sehari-hari.
Tapi menurut saya ingin sampaikan bahwa ini idealnya kaum milenial juga ada.
Jadi prototipe idealnya kaum millennials itu ada.
Jadi begitu sekarang kita umumkan Pak Sandiaga Uno menjadi calon wakil presiden, itu antusiasme, kegairahan itu meliputi anak-anak muda milenials itu.
Karena memang.
Baik apakah dari segi fisik, apakah dari segi kegemaran dan hobi, itu kebetulan semuanya pas.
Olahraga basket, berenang, lari segala macam, nggak dipaksain. Jadi.
Kan ada yang maksain sama yang memang sudah pas itu juga ada.
Jadi sebenarnya makanya kemudian muncul kegairahan antusiasme ini karena kemudian Pak Sandiaga Uno mendekati prototipe atau tipe ideal dari kaum milenial.
Me Too-nya anak muda.
Kalau Pak Jokowi?
Jadi kalau Pak Jokowi itu sejak jadi wali kota di Solo kan Anda tahu kan perilakunya jadi nggak ada yang dibuat-buat.
Memang perilakunya seperti itu.
Gayanya seperti itu.
Yang kedua, hasil survei kan milenial masih sama kita sesungguhnya.
Yang ke Pak Prabowo itu yang terpelajar atau yang umur di bawah 60.
Di bawah 17, 19 ya.
Jadi yang 20 ke atas sampai 35 itu masih Pak Jokowi.
Bapak jangan salah baca data dong.
Surveinya ketika belum Sandiaga Uno baru diumumkan.
Nah, ya kita lihat nanti.
Kegairahan itu belum ketangkep sama survei.
Itu juga sekarang Pak Jokowi belum Asian Games kemarin.
Bung Aji, apa yang harus dicermati oleh masing-masing pasangan untuk bisa meraih suara yang lebih banyak lagi?
Yang pertama dari sisi Pak Jokowi tentunya akan berusaha untuk mempertahankan keunggulan.
Karena kampanye baru dimulai dan ini posisinya head to head.
Kita memprediksi bahwa kompetisinya kemungkinan akan ketat.
Apalagi kita lihat pengalaman pemilu 2014.
Saat itu juga sama, selisih Pak Jokowi sama Pak Prabowo cukup jauh.
Tapi di akhir bisa mendekat ya.
Jadi upaya untuk mempertahankan ini yang penting di kubu Pak Jokowi.
Terutama untuk mempertahankan kantong kantong suara tadi ya.
Kantong suara di wong cilik, kantong suara di pemilih milenial.
Dan kantong suara di pemilih muslim ya.
Ini yang sebetulnya riskan untuk diambil oleh penantang ya.
Kalau kita lihat dari sisi isu selama ini.
Di sisi lain, kalau kita lihat penantang, kita melihat bahwa memang harus ada upaya yang luar biasa ya.
Ada gebrakan yang luar biasa baik dari sisi isu maupun personal.
Dari sisi personal misalnya kita lihat munculnya Pak Prabowo dengan apa namanya New Prabowo ya.
Ini sebetulnya penting untuk saya melihat ini sebuah manuver yang baik.
kalau kita belajar dari pengalaman dua ribu empat belas
Saat itu sebetulnya orang tidak memilih orang memilih Pak Jokowi sebetulnya bukan hanya karena Jokowi efek.
Artinya ada ketakutan di beberapa kelompok pemilih yang melihat memang sosok Prabowo saat itu.
Identikan dengan karakter tertentu.
Sehingga ini yang kemudian bisa menjadi satu warna baru, satu dinamika baru ketika Pak Prabowo muncul dengan New Prabowo. Prabowo yang baru.
Itu namanya pencitraan.
Akan pernah jadi tantangan.
Oke. Prof, udah nggak terakhir Prof barangkali. Ya.
Ya, saya kira memang kalau melihat Prabowo Jokowi ini head to head mengulang apa namanya pertarungan 2014.
Dan tema topik yang dilontarkan itu ya menurut saya juga ulangan.
Hanya narasi baru saja tentang nasionalisme ekonomi.
Yang semuanya kalau kita bicara tentang pasal 3.
Saya kira nggak ada yang tidak setuju.
Tapi persoalannya dunia sudah berubah begini.
Nah, bagaimana perubahan-perubahan itu disikapi oleh kedua orang.
Jadi tujuan untuk memberdayakan perekonomian nasional ini sesuatu yang harus kita apresiasi.
Dengan kombinasi Pak Sandiaga Uno memang itu kita akan lengkapi itu.
Ya, waktu kita sudah habis.
Genderang baru saja ditabuh.
Kurun waktu yang panjang untuk berbicara banyak hal.
Dan juga kita akan cermati berbagai dinamika politik selama kurun waktu tersebut.
Sampai pada akhirnya kita menentukan pilihan bulan April tahun depan.
Sampai di sini AFD.
Kita akan jumpa minggu depan dengan narasumber dan topik yang berbeda.